Proyek Jalan Tol Pejagan Brebes Timur yang mangkrak selama 20 tahun.
Akhirnya rampung sebagian.
Dari 58 km, 21 km telah selesai dikerjakan dan beroperasi.
Sedangkan sisanya beroperasi tahun depan.
Berikut laporan Neysa Megawati.
Pembangunan tol yang mangkrak sekitar 20 tahun.
Yakni Tol Pejagan Pemalang akhirnya rampung.
Meskipun memang belum semuanya.
Meskipun masih seksi 1 dan seksi 2 yang selesai sepanjang 21 km.
Sementara sisanya yakni seksi 3 dan seksi 4 sepanjang 37 km.
Akan rampung pada tahun depan.
Ruas tol ini diharapkan bisa mengantisipasi musim mudik Lebaran tahun 2016.
Terutama mengurai kendaraan.

Pada puncak arus mudik tahun lalu mencapai 56 ribu kendaraan.
Pengoperasian ruas jalan tol Pejagan Pemalang.
Akan meningkatkan konektivitas di Pulau Jawa.
Serta mendorong penyebaran pembangunan.
Yang sebelumnya berpusat di ibu kota.
Sehingga memunculkan alternatif wilayah lain.
Sebagai pusat pemukiman dan kawasan industri baru.
Jalan tol ini sebenarnya gunanya apa?
Kalau untuk rakyat.
Jadi pergerakan barang.
Itu bisa lebih cepat.
Jadi misalnya dari sini mau ngirim apa?
Misalnya ke Jakarta.
Berapa jam ya dulu ya?
Kalau dulu 7 jam.
Kalau sekarang dengan adanya jalan tol itu hanya
Setengah sampai 4 jam.
Berarti lebih cepat.
Proyek tol ini menelan investasi sebesar Rp6,8 triliun.
Dengan masa konsesi 45 tahun.
Terhitung sejak penerbitan surat perintah mulai konstruksi.
Atau SPMK pada tahun

Tarif tol untuk jalan tol ruas Pejagan Pemalang sebesar

Per kilometer untuk golongan 1.
Artinya terjauh untuk jarak terjauh.
Untuk sampai dengan Brebes Timur sebesar Rp20.000.
Nesya Megawati, Brebes, Jawa Tengah.